Tempat itu cocok banget buat cewek kayak.
Jadi Mbak Mia.
Kok ini si kepompong yang malah jagain lapak?
Putri mana? Putri mana?
Saya juga nggak tahu, Tante.
Putri kayaknya lagi ada kesibukan sedikit deh.
Jadi saya aja yang gantiin dulu sebentar.
Bener itu si Putri mau bingit ngeselinnya, gak bisa aja itu.
Bikin ibu seneng dikit aja.
Ngajarin kamu.
Tapi Tante kesel sama kamu.
Pokoknya gini aja deh. Mulai sekarang ya, kamu jangan.
Tante, asal tante tahu kalau Mike itu udah dua kali mau kurang ajar sama Putri.
Fitnah yang kamu kasih tahu ke tante, wow, bingits ya, menggetarkan.
Hei, dengar ya, Mike itu bukan tipe laki-laki yang kurang ajar.
Tapi dia memang yes, jatuh cinta kelepak-kelepak sama anak tante gitu.
Udah deh, daripada kamu tambah ngomongnya ngawur gak karu-karuan, sekarang pergi.
Maaf Tante, kalau memang Tante nggak suka ngeliat muka saya, kenapa nggak Tante aja yang pergi?
Ini. Tante, tante, tante, tante, tante, udah, tante, tante, tante, udah, udah, udah, udah, udah. Tante tenang dulu, tenang. Enggak.
Tante sabar dulu ya, tenang. Sedikit biar aku sama Dewa yang cari Putri ya.
Dewa, mendingan sekarang lo temenin gue cari Putri ya.
Lu ke sana, gue ke sana, ya. Gue takut terjadi apa-apa sama Putri.
Udah pergi, pergi.
Anak ke mana lagi ya?
Awas aja kalau pas nanti dia balik.
Aduh, ini Putri ke mana lagi?
Malah mau hujan lagi.
Mana sih itu Putri?
Nyusahin aja jadi orang.
Eh, lu ngeliat Putri gak? Lu udah nemuin dia gak?
Gue udah keliling di tempat berapa kali, susah ketemu.
Gimana sih lo?
Lu gimana? Udah ketemu?
Ya gue gak bakal nanya lah sama lo kalau misalkan gue ketemu, gimana sih?
Yaudah, cari lagi yuk.
Ada suaranya, gak ada orangnya.
Sih? Tolong siapa pun.
Aku
Aku

Ya ampun, tempat itu cocok banget buat cewek kayak lo.
Jadi Mbak Mia yang nabrak saya?
Mbak, keluarin saya, Mbak, dari sini, Mbak. Aduh.
Udah, lo tungguin aja sampai ada yang lewat.
Ya, hitung-hitung main-main lah sama tikus di situ.
Aduh, udah ya. Bye-bye. Mbak, Mbak, jangan ditutup dong, Mbak. Mbak, jangan ditutup, Mbak. Mbak! Tolong! Tolong! Gue harus

Mana ada yang mau lewat situ. Gimana nih? Ini dia.
Putri harus gimana ya Allah? Udah jalannya buntu. Udah.

Aduh, ya ampun, lagi.
gak mau nembati lagi
gak boleh nih
Ayo.
Gimana deh? Ya ampun, lagi.
Takut banget gelap ini.
Aku
Aku.
Aku
Putri! Put! Put! Putri! Lu di mana?
Dewa, kita udah bolak-balik dari tadi sini tetap aja.
Putri. Dan terus ke mana lagi? Terakhir gue sama
Putri kantor polisi. Gak mungkin juga dia.
Dia. Ya udah kalau gitu lo ke sana, gue balik lagi.
Sana deh, siapa tahu kita nemuin jejak Putri. Lu cari yang benar ya? Iya. Lu perhatiin.
Dan lo harus selamat dari tempat ini.